Lalu pihak dealer akan memeriksa data calon pembeli.
Yang ditularkan untuk rekan setimnya.
Karena sekarang ini apa namanya kayak penyu-penyunya itu.
Untuk beribadah sendiri seperti di masjid ataupun di Islamic Center yang ada di sana.
Keluarga napiter atau anak-anak napiter.
Yang memang membutuhkan properti dan dia masuk dalam kategori middle atau kelas menengah.
Saya bersyukur sekali masih bisa merayakan.